SBY dan Partai Demokrat tengah meradang terkait pemberitaan yang dirilis oleh Asia Sentinel dalam pidatonya di ulang tahun Partai Demokrat Senin malam.
SBY mengungkapkan kegeramannya terkait cerita yang dirilis sebuah media asing yang dianggap memfitnah dirinya.
Dan Partai Demokrat ikut terlibat dalam penyelewengan dana bailout Century.
SBY yang mencium adanya motif politik di tahun pemilu berjanji akan mengejar pelakunya sampai ke ujung dunia mana pun.
Minggu ini saya dan Partai Demokrat kembali mendapatkan fitnah besar.
Ada pihak asing yang mengarang cerita yang tidak mengandung kebenaran.
Korbannya lagi-lagi SBY dan Partai Demokrat.
Sayangnya, sebagian dari media massa dan pihak-pihak tertentu.
Di dalam negeri ikut menyebarluaskan fitnah yang jauh dari logika dan kebenaran ini.
Saya tahu para kader Demokrat gusar karena fitnah keji itu dimunculkan di musim pemilu.
Sehingga pihak yang menyebarkan fitnah ini juga memiliki motif dan kepentingan politik.
Akan kita kejar sampai ke ujung dunia mana pun.
Yang merusak dan menghancurkan nama baik kita.
Ini juga berlaku bagi pihak-pihak.
Ini juga berlaku bagi pihak-pihak di dalam negeri yang ikut-ikutan fitnah dan merusak kehormatan kita.
Sementara itu, Kepala Staf Presiden Moeldoko mengaku pernah bertemu co-founder media asing Hong Kong Asia Sentinel Lin Newman pada Mei yang lalu.
Namun saat pertemuan itu, kapasitas Lin sebagai ketua American Chambers of Commerce.
Muldoko juga membantah ada kaitan dengan.
Pemberitaan Asia Sentinel.
Pertemuan berlangsung selama 45 menit, membicarakan berbagai perkembangan yang sebelumnya menjadi perhatian investor.
Yaitu situasi politik dan keamanan Indonesia.
Mantan Panglima TNI itu menegaskan tidak ada pembicaraan mengenai kasus Bank Senturi.
Bahkan ia tak mengetahui bahwa Lin merupakan co-founder media Asia Sentinel.
Bantahan ini disampaikan menanggapi unggahan Wakil Sekjen Partai Demokrat Ralana Sidik dalam unggahannya itu.
Rahlan menampilkan foto Jenderal Muldoko.
Bersama co-founder media asing Hong Kong, Asia Sentinel. Bahwasanya di situ ada Sentinel ya? Ada co-foundernya Sentinel, saya juga nggak ngerti itu ya si Lee.
Human itu. Jadi jangan buru-buru baper begitu menduga begitu kan. Dilihat dulu latar belakangnya seperti apa, menduga, menduga gimana.
Kalau saya sebagai orang yang akan mengendalikan operasi intelijen itu kan kira-kira operasi intelijen.
Bodoh banget saya terbuka kan begitu kira-kira.
Kalau saya bodoh sekali begitu.
Senada dengan Kepala Staf Presiden, juru bicara Presiden Johan Budi menegaskan.
Tidak ada kepentingan apa pun antara Presiden dan Ketua Umum Partai Demokrat SBY.
Johan Budi meminta agar Partai Demokrat tidak menarik kesimpulan yang tidak sesuai fakta.
Ia menegaskan hubungan Presiden Jokowi dan SBY baik-baik saja.
Kesimpulan membacking itu dari mana?
Harus ada data atau korelasi yang valid ya.
Yang kemudian bisa disimpulkan bahwa itu ada hubungan sama istana.
Yang kedua, jangan selalu apa-apa itu dikaitkan sama istana.
Saya kira nggak ada persoalan istana dengan.
yang kedua jangan selalu apa apa itu dikaitkan sama istana jadi kan nggak ada persoalan istana dengan pak
Sementara itu, salah satu anggota tim Bravo 5, Ruhut Sitompul, menyesalkan cuitan Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Yang menyebut fitnah terhadap SBY dan Demokrat di Asia Sentinel berhubungan dengan Bravo 5.
Bravo 5 adalah salah satu simpul relawan Jokowi yang didirikan oleh Menko Maritim Jenderal Luhut Panjaitan.
Jangan sembarang ngomong Bravo 5 lah. Ini para purnawirawan.
Purnawirawan, waduh, penerima Adi Makayasa, orang-orang hebat.
Mereka tidak sedangkal itu berpikir. Mereka semua negarawan. Jadi tegas saya katakan, kita sangat menyesalkan.
Tapi kami karena baru mendengar berita ini tadi siang ya, biarlah nanti para pimpinan ya, Pak Luhut, begitu juga Pak Fadul Roji dan lain-lainnya.
Tapi mungkin ada kemungkinan juga akan mengambil langkah hukum.
Walaupun mungkin juga bapak-bapak kami melihat, ya seperti yang aku katakan tadi, udah gila kali dia.
Terkait artikel Asia Sentinel yang dinilai merugikan SBY, Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief dalam cuitannya kemarin menyebut.
Bahwa serangan fitnah kepada SBY dan Partai Demokrat melibatkan media grup milik konglomerat James Riady. Tidak hanya itu.
Andi juga menuding Asia Sentinel juga berhubungan dengan salah satu simpul gerakan relawan Jokowi, yaitu Bravo 5.
Partai Demokrat yang resah dengan isi pemberitaan Asia Sentinel yang dinilai membuat berita bohong tentang SBY memunculkan hembusan kecurigaan.
Bahwa pihak Istana Kepresidenan ada di belakang atau membackingi publikasi Asia Sentinel yang dianggap merugikan SBY dan Partai Demokrat itu.
Pertanyaannya kemudian, benarkah dugaan itu?
Dugaan apa bahwa Istana Presiden, Jenderal Muldoko, Jenderal Luhut Panjaitan,
Ataupun Presiden Jokowi yang ada di balik artikel itu sehingga merugikan Partai Demokrat dan SBY di tahun politik.
Saya akan langsung tanya kepada Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan yang langsung ketawa Bang Ali ya.
Karena ini kan sebetulnya tahun-tahun politik, jadi kalau narasi-narasi yang begini.
Anak SD kelas 6 juga mendengar akan tertawa karena ini kan narasi-narasi yang sebetulnya tuduhan-tuduhan.
Dan menyesatkan.
Kita juga harusnya langsung tanya ke Andi Arief yang berjanji untuk datang ke studio CNN pada malam hari ini, Bang.
Tapi saya, bagi saya pribadi dan untuk dan atas nama kantor staf kepresidenan.
Tentu kami juga menyampaikan keprihatinan yang dalam.
Karena isu ini membuat Bapak Presiden Republik Indonesia ke.
Juga harus menghabiskan energi yang banyak.
Tapi menurut saya memang.
Circle yang ada di sekitar Bapak Presiden tetap harus memberikan input dan masukan masukan yang konstruktif.
Kemudian berbagai narasi-narasi yang dibangun yang paling tidak kita bisa hadir untuk memberikan sebuah pencerahan kepada publik.
Tahun-tahun fitnah itu adalah tahun-tahun yang bisa diselesaikan oleh orang-orang yang memiliki kemampuan.
knowledge dan kemampuan untuk mengembangkan
Knowledge yang bagus, punya moral yang tinggi.
Sehingga kita juga akan bisa membuat suasana yang teduh terhadap situasi dan keadaan negara.
Sambil menunggu kedatangan Bang Andi Arief, Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Yang seperti biasa memunculkan ya apa kontroversi ini dari cuitan di Twitter.
Kita lihat dulu yuk cuitan-cuitan Twitternya.
Andi Arief, Bang Ali, supaya Anda juga bisa dan kita semua bisa melihat apa sih yang membuat Partai Demokrat.
Pak SB, Andi Arief, Lana Sidik dan juga beberapa elit Partai Demokrat lainnya jadi curiga sama.
Bang Ali Mokhtar Ngabalin dan kawan-kawan ini di istana.
Yang pertama, ini urutannya tidak begitu pas, tapi nggak apa-apa kita putarkan saja hasil investigasi sementara.
Fitnah terhadap SBY dan Demokrat di Asia Sentinel ini melibatkan media-media grup milik James Riady.
Dan berhubungan dengan Bravo 5.
Kami akan terus telusuri sampai pada kesimpulan yang valid.
Bravo 5 kita tahu adalah relawan Jokowi yang didirikan oleh Jenderal Luhut Panjaitan, Menko Maritim.
Oke, mungkinkah konglomerat James Riady
Lalu Lin Newman, Bravo 5 dan kantor KSP tempat Bang Ali Mokhtar Ngabalin bekerja.
Akan diperiksa jika Partai Demokrat mengadukan mereka ke penegak hukum atas fitnah brutal terhadap SBY dan partai.
Ingat lagi stinky katanya ya. Oke.
Kita lihat.
Pak Jokowi jangan diam.
Bukan semata secara etik Bapak harus melindungi presiden sebelumnya dari fitnah.
Tapi pelaku fitnah ini secara konspiratif mereka ada di sekitar chamber Bapak.
Nah, Presiden Jokowi dianggap diam.
Dan membiarkan orang-orang di sekitar presiden itu.
Bagaimana mungkin ada berita-berita hoax, berita-berita yang penuh dengan kebohongan.
Berita-berita yang fitnah, kemudian harus mengadu para tokoh, orang-orang baik yang ada di sekitar istana.
Orang orang baik yang ada di sekitar Pak SBY.
Kemudian karena presiden itu sungguh sangat amat sibuk.
Sesibuknya beliau tadi itu sampai.
Sekitar jam 10, jam 11 itu saya pun dicari-cari.
Jadi bukan mendiamkan ya bang ya?
Nggak mungkin lah.
Nah, yang juga agak sibuk katanya Bang Andi Arief yang sudah tersambung lewat.
selamat kita malam hari
Selamat malam Bang Andi Arief, Wakil Sekjen Partai Demokrat. Bang Andi.
Selamat malam, selamat malam Bang Abalin.
Hey Rif, Adik, Assalamualaikum.
kita masih tunggu kedatangan bang andi arief
assalamualaikum alhamdulillah alhamdulillah
Kita masih tunggu kedatangan Bang Adi di CNN.
Bang Adi, langsung saja, apa yang membuat Anda dan Partai Demokrat curiga bahwa istana
Mungkin Bang Abalin dan kawan-kawan di Istana Kepresidenan.
Tepatnya di kantor staf presiden, itu ada di belakang publikasinya Asia Sentinel.
Yang merugikan Partai Demokrat dan Pak SBY, Bang Andi.
Ya, kemarin itu kan para Nasidik menemukan foto itu.
Sudah dijelaskan, di capture, di.
Ya, apakah itu koinsidensi atau tidak, kita kan nggak tahu.
Dan sudah dijelaskan oleh Pak Rahlan bahwa ya ada foto itu.
Jadi sebenarnya begini, sebenarnya begini.
Ini bagus juga ada Pak Bang Abalin ya.
Ini sohib saya juga dia.
Ini untuk menjelaskan bahwa sebetulnya kalau kita baca 440 halaman yang dari.
Jadi Weston Capital yang gagal memiliki.
Bank Mutiara itu menggugat pemerintah Indonesia.
Yang digugat itu LPS dan termasuk Pak Jokowi sebetulnya.
Termasuk Pak Jokowi di dalamnya.
Jadi banyak orang Indonesia ini yang disamarkan oleh berita Asia Sentinel itu.
Sebetulnya yang digugat itu bukan Pak SBY, bukan.
Yang digugat itu Pak Jokowi, Ibu Sri Mulyani, Pak JK, kemudian juga LPS.
Karena waktu pembelian itu memang beberapa bulan setelah Pak SBY selesai menjadi presiden.
Jadi yang digugat itu kita sudah mendapat lengkapnya.
Jadi John Battleson ya dari Asia Sentinel itu memanipulasi seakan-akan itu persoalan Pak SBY.
Sebenarnya nggak ada.
Jadi ini bagus buat ada Pak Bang Abalin di situ bahwa dibaca 440 halaman itu.
Ini sebenarnya pemerintah Indonesia melawan Western Capital yang gagal memiliki Bank Mutiara karena dikalahkan oleh Jetras.
Bang Adi, tapi kita kembali ke pertanyaannya.

Ngabalin, Pak Jokowi harus sama-sama melawan ini karena yang dilawan ini.
Pemerintah Indonesia karena pemerintah Indonesia dituntut untuk.
Membayar apa namanya Western Capital sekitar 600 juta US.
Oke, Bang.
Kita harus bersama itu.
Baik, Bang Adi, tapi ya pertanyaannya kenapa kemudian ada dugaan pensinyaliran yang Anda katakan
Bang Rahlan juga katakan ini terkait juga dengan KSP misalnya.
Selain dengan foto-foto, apakah itu hanya dugaan atau apa?
Dan juga Anda menyebut ada Bravo 5.
Kita ketahui Bravo 5 adalah relawan, salah satu simbol relawan Jokowi.
Yang didirikan oleh Jenderal Luhut Panjaitan.
Bukti buktinya, evidence-nya apa nih Bang yang kemudian menengarai ke arah sana gitu?
Sampai ada asumsi itu.
Kita sudah berkomunikasi dengan Lee Newman.
Sudah berkomunikasi dengan John Peterson.
Kita juga sudah mendapatkan beberapa komunikasi, terutama melalui email.
Dan juga kita bisa dapatkan admin dari Asia.

kita lengkap semuanya
Jadi kita ini nggak mau membuat-buat masalah.
Nanti kita akan kemukakan kepada Pak Muldoko, kepada Bang Abalin nanti pada saatnya.
Jadi ada juga memang elemen-elemen di KSP dan pendukung Pak Jokowi yang nakal-nakal dikit.
Biasa itu orang nakal kan untuk mencari poin.
Kan biasa, mungkin Pak Ngabalin dan Bang Muldoko nggak tahu persoalan itu.
Tapi nanti kita akan komunikasi.
Tapi poinnya bahwa adalah kita ingin mengingatkan bahwa Pak Jokowi jangan membiarkan.
Fitnah ini sendiri.
Karena dulu Pak SBY ada yang memfitnah Pak Habibie langsung dilawan.
Bang Adi, tapi betul.
Anda mencurigai bahwa publikasi Asia Sentinel ini adalah settingan, bukan produk jurnalistik.
Settingan yang ditujukan untuk kepentingan politik, terutama untuk Pak SBY, Partai Demokrat di tahun politik ini.
Ya memang settingan, saya kira settingan.
Karena yang digugat itu bukan Pak SBY.
Yang kedua itu Pak Jokowi, LPS, Sri Mulyani, kemudian Pak JK.
Kebetulan karena pembelian itu kan.
Beberapa bulan setelah PSBB selesai.
Jadi yang digugat itu mereka menggugat, Weston Capital itu menggugat karena mereka tidak berhasil membeli Bank Mutiara.
600 juta US kepada pemerintah Indonesia.
Presiden Indonesia kebetulan sekarang Pak Jokowi.
Jadi sebetulnya kita sama-sama harus melawan itu.
Bang Adi, tapi kenapa secara simultan Anda, Bang Rahlan dan beberapa kawan-kawan di Partai Demokrat
Kurang lebih kalau publik itu bang ya, saya sebagai publik biasa gitu melihatnya, wah kayaknya Anda secara tidak langsung ingin mengarahkan bahwa.
Ini Pak Jokowi juga tahu atau mungkin orang ini pernah berhubungan atau dekat juga mungkin dengan Pak Jokowi dan istana.
Betul itu bang?
Kalau saya sih, saya menganggap Pak Jokowi nggak tahu masalah ini sebetulnya.
Sebetulnya ini ada tim-tim di bawahnya yang mencari.
Ya namanya Lin Newman itu dulu di Jakarta Globe, di Berita Satu.
Dia di grupnya Pak Mutaryadi.
Dia banyak kakinya.
Dia seorang bolak-balik istana.
Saya kira ya kalau ada yang nakal-nakal dikit kan Bang Abalin tahu lah tuh orang nakal-nakal sedikit tuh memang harus disentil gitu.
Jadi yang nakal Lee-nya atau istananya, Bang?
Kalau Pak Jokowi saya nggak yakin dia akan memainkan politik seperti ini.
Tapi apa namanya tim-tim sukses yang ingin mencari poin terhadap Pak Jokowi ini memanfaatkan itu gitu.
Tapi betul ya, Bang, ya.
Ini ya bukan istana secara kelembagaan, tapi ada orang-orang yang quote unquote dekat dengan istana yang kemudian memanfaatkan ini untuk kepentingan politik.
itu clear ya
Kita dapat informasi itu dari Lee Newman dan dapat informasi itu dari John Bertelsen.
Saya mau tanya ke Bang.
John Bertelsen sudah komunikasi dengan kita. Baik.
Dia merasa bersalah, apa nanti kita nggak tahu apa yang akan dia kemukakan dalam produk jurnalistiknya.
Karena kita akan mengajukan gugatan di yurisdiksi hukum di Hong Kong ya.
Jadi ini ada upaya di luar negeri yang mau ngaduk-ngaduk kita.
Jadi kita harus bersatu gitu. Baik.
Bang Andi, saya mau tanya ke Bang Ali.
Menurut Anda seberapa serius sih, bukan tuduhan, saya nggak bilang tuduhan.
Tapi cuitan, narasi, diksi-diksi yang dibangun oleh Bang Andi dan kawan-kawan terkait dengan KSP, terkait dengan Pak Jokowi, terkait dengan Istana Kepresidenan.
Tapi lebih asik kita jawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Saya mau tanya nih Bang Ngabalin, tadi kan sudah dijelaskan oleh Bang Adi, diduga di
Di istana yang men-setting, membantu, ini berita settingan katanya.
Seberapa terganggu sih dengan cuitan, dengan ini?
Jadi saya percaya bahwa kalau.
Bung Rahlan, kemudian Bung Andi, kemudian dengan data dan fakta dan dokumen yang mereka pegang.
Kemudian sejak awal saya sudah menyampaikan, memberikan apresiasi dan turut merasakan suasana yang kurang dirasakan enak oleh Pak Profesor.
Tentu ya kita merasakanlah bagaimana kalau difitnah itu kan.
Tetapi dalam kapasitas sebagai tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan dan atas nama pemerintah.
Tentu saya berkewajiban untuk datang dan ingin menyampaikan bahwa.
Apa yang hari ini menjadi perdebatan panjang terkait dengan keterlibatan istana dan seterusnya.
Tentu ini sesuatu yang.
Jauh dari bayangan yang fakta ya, fakta yang ada.
Tapi cukup serius loh Bang kalau kita lihat Twitter-Twitternya.
Mau Twitter, mau sosmed dan segala macam ini kan hari ini bukan sesuatu barang yang.
Ya sudah beginilah keadaan kita.
Jadi nggak apa-apa istana dianggap menjadi backing Ya, karena itu.
Karena itu saya harus datang.
Karena itu saya harus datang untuk melakukan klarifikasi bahwa kalau pada suatu saat nanti Bung Andi.
Dengan teman teman bisa menunjukkan bahwa ada pihak pihak mana yang ikut terlibat, kemudian istana dituduh dan lain lain sebagainya.
Tentu pada malam ini saya harus mengatakan bahwa jauhlah dari bayangan dan pikiran yang disampaikan atau narasi-narasi.
Cuitan-cuitan yang disampaikan tentang keterlibatan beberapa oknum-oknum untuk dan atas nama istana.
Tapi memang itu praktek biasa?
Kalau kata Bang Andi.
Nah, orang-orang nakal di istana itu.
Ya ada aja gitu dari zaman ke zaman.
Bung Andi ini kan punya pengalaman bertahun-tahun di istana.
Pasti punya pengalaman itu.
tapi dia gak nakal saya jauh dari dulu
Hari ini mungkin terhitung baru sekitar 3 sampai 4 bulan ya.
Saya punya komunikasi yang sangat intensif.
Tadi saya bicara panjang dengan Pak Muldoko, kemudian saya juga punya komunikasi dengan Bapak Presiden siang.
Sehingga saya ingin memastikan kepada publik Indonesia, Bung Andi, Bung Rahlan, kemudian kepada Yang Mulia Bapak Presiden.
Keenam Pak SBY bahwa apa yang terkait dengan istana dan semua tuduhan ini adalah sesuatu yang sungguh tidak benar.
Dan ini adalah fitnah yang perlu harus kita bantah agar publik Indonesia tahu bahwa istana hari ini sedang presiden dan semua kawan-kawan.
Kami di KSP juga begitu.
Nggak marah sama Bang Andi, Bang Rahlan dan Partai Demokrat?
Normal saja ya.
Meskipun di apa di kayaknya dikesan-kesankan.
Suasana hari ini harus kita teduh dan tenang.
Menghadapi semua macam tuduhan dan fitnah.
Tidak boleh lagi kita harus tenang.
Bang Andi, Anda mengatakan Presiden Jokowi harus hati-hati, harus bertindak kepada orang-orang yang ada di sekitar dia yang mungkin saja ya ada di belakang Asia Sentinel ini seperti kata dugaan Anda di Twitter.
ini masukan penting ini masukan penting
Siapa bang orang-orang di sekitar Pak Jokowi itu siapa, ada di mana? Istana itu kan luas, apakah di KSP temannya Bang Ali, atau di Setkab, di Sesnek, atau di staf khusus presiden? Siapa dia bang?
Dan apa motifnya?
Yang jelas bukan Bang Ali Ngabalin sih.
Kalau Bang Ali Ngabalin ini dia mainnya nggak begitu, dia mainnya soft ya kan.
Jadi begini, prinsipnya begini. Pak SBY itu ketika Timur Timur, PBB ingin memporak-porandakan para jenderal, kemudian presiden Indonesia sebelumnya, Presiden SBY itu pasang badan.
Asing nggak boleh menghancur, apa namanya, mengganggu kedaulatan kita.
Ketika Pak Habibie, waktu SBY berkunjung ke Malaysia, Habibie dikecam oleh penulis Malaysia, Pak SBY pasang badan, nggak boleh Presiden Habibie dipitnah-fitnah gitu.
Jadi sebetulnya sudah ada pelajaran secara etik. Nah, makanya saya berharap Pak Jokowi juga kalau ada fitnah terhadap presiden, bukan hanya pada PSBY, kepada Ibu Mega, kepada Pak Habibie dan lain sebagainya.
Saya kira istana harus pasang badan karena sesuatu yang fitnah itu tidak boleh buat orang yang pernah berjasa pada republik ini.
Jadi makanya saya men-tweet bahwa Pak Jokowi jangan hanya diam.
Nah, yang kedua bahwa kita tahulah bahwa dalam istana secara kelembagaan mungkin tidak terlibat, tapi kan ada lapis-lapis itu.
Ada tim sukses ini, tim sukses ini, tim sukses ini yang juga berhubungan dengan istana.
Jadi semua orang sudah tahu siapa Lin Newman. Lin Newman di Jakarta itu memang dia salah satu seorang destroyer jurnalis ya, yang ya berhubungan dengan John Bertelsen.
Kita sudah tahu lah Jakarta Globe, Berita Satu, JPNN, Suara Pembaruan, kemudian Globe Internasional, macam-macam.
Jadi kaitan antara orang-orang termasuk juga Seword ya, seword.com itu.
Jadi kita bukan pemain baru di bidang IT, di bidang media.
Jadi kita mengerti betul dan yang punya kaki dan apa namanya bisa mengakses sampai istana itu kita juga tahu.
Kita mendapatkan siapa adminnya di Asia Sentinel, kemudian siapa yang kontributor sebagainya.
Tapi ini kan tidak baik untuk dikemukakan ke publik.
oh bisa sampai ada
Kami yakin Pak Jokowi tidak tahu. Jadi Pak Jokowi akan kami beri input ini melalui Pak Ngabalin dan Pak Moeldoko nanti. Bravo.
Anda menyebutkan secara spesifik berkali-kali Bravo 5 yang dikomandani oleh Jenderal Luhut. Ini gimana, bukti-bukti apa, indikasinya seperti apa Bang Andi?
Ya nanti nggak bagus lah kalau kita kembangkan di.
Oke, tapi betul itu ya.
Itu bukan dugaan ya?
Itu fakta-fakta yang Anda kumpulkan.
Saya nggak pernah, kita Partai Demokrat nggak pernah menduga-duga, jadi semua itu berdasarkan fakta ya.
Dan ini untuk kebaikan karena sekali lagi ada saja orang yang ingin mencari poin buat Pak Jokowi, buat Pak Luhut dan sebagainya.
Tapi sebetulnya itu bisa dalam kontrol, bisa di luar kontrol gitu.
Kami berharap ini semua di luar kontrol sebetulnya.
Punya data yang kuat.
Karena begini prinsipnya sekali lagi ya.
Ini sebetulnya yang digugat ini Pak Jokowi.
Karena di zaman Pak Jokowi pembelian Bank Mutiara itu bukan di zaman Pak SBY.
Jadi diputar balik gitu loh.
Nah, ini yang.
Walaupun belum tentu salah Pak Jokowi ya.
Karena Pak Jokowi hanya sebagai presiden dan LPS di masa Pak Jokowi itu.
Tapi tuntutan SO Western Capital 600 juta US ini adalah masalah bangsa kita ini semua.
Jadi jangan hanya jangan diam gitu.
Karena semua terancam oleh apa ya, satu multinational corporation yang coba mencabik-cabik menggunakan.
Ini hoak-hoak yang sejati itu terjadi sekarang.
Itu dimuat di Western Sentinel.
Kok di seluruh media Indonesia dan sekarang mereka mencabutnya.
Bayangkan kerusakan yang sudah terjadi pada Partai Demokrat dan Pak SBY.
Dan dikira rakyat melakukan korupsi sebanyak 177 triliun gitu.
Bisa merasakan kan itu.
Jadi isinya sangat tidak benar.
Kami, perasaan Partai Demokrat, dan perasaan Pak SBY hari
Lagi yuk pernyataan Pak SBY tentang hal ini.
Bagaimana respon kegeraman dan kemarahan Pak SBY terkait dengan isu ini?
Minggu ini saya dan Partai Demokrat kembali mendapatkan fitnah besar.
Ada pihak asing yang mengarang cerita yang tidak mengandung kebenaran.
Korbannya lagi-lagi SBY dan Partai Demokrat.
Sayangnya, sebagian dari media massa dan pihak-pihak tertentu di dalam negeri.
Ikut menyebarluaskan fitnah yang jauh dari logika dan kebenaran ini.
Saya tahu para kader Demokrat gusar karena fitnah keji itu dimunculkan di musim pemilu.
Sehingga pihak yang menyebarkan fitnah ini juga memiliki motif dan kepentingan politik.
Akan kita kejar sampai ke ujung dunia mana pun.
Yang merusak.

Baik kita. Ini juga berlaku.
Bagi pihak-pihak, saya ulangi.
Ini juga berlaku bagi pihak-pihak di dalam negeri yang ikut-ikutan fitnah dan merusak kehormatan kita.
Bang Adi, ini Pak SBY secara tegas mengatakan ini ada kepentingan politik.
Ada motif politik di tahun politik, tahun pemilu seperti sekarang.
Motifnya apa Bang Andi yang Anda curigai oleh orang-orang yang terlibat di belakang ini?
Motif politiknya itu apa? Apa yang ingin dituju sebenarnya?
Pertama saya menjelaskan bahwa Pak SBY ini lembut selembut salju.
Tapi bisa juga sekeras baja.
Dalam hal Asia Sentinel ini Pak SBY menjadi orang yang sekeras baja.
Kita akan kejar ke Hong Kong, kejar ke Mauritius, kejar ke Amerika Serikat.
Siapa pelakunya dan akan mengejar sampai dalam negeri siapa pelakunya.
Karena ini fitnah yang sangat luar biasa dan tidak pernah terjadi.
Apa yang diberitakan itu.
Nah, menurut apa yang kami investigasi.
Berdasarkan apa ya, data email dan data percakapan dan lain sebagainya.
Ini memang ada hubungannya dengan apa namanya pencapresan Prabowo Sandi sebetulnya.
Karena Pak SBY ini dianggap satu faktor.
Jadi Pak SBY-nya dilemahkan dulu, lalu kemudian juga mempengaruhi Pak Prabowo Sandi. Itu.
Itu sekali lagi bukan dilakukan secara resmi oleh Pak Ngabalin.
Pak Muldoko, bukan.
Tapi oleh orang-orang yang nakal tadi itu.
Yang saya kira kontrolnya di mana saya tidak mengerti itu.
Apakah langsung ke Pak Jokowi atau bukan?
Tapi yang jelas ini betul-betul dilakukan oleh itu.
Dan kita dalam satu minggu ini terus akan mengejar.
Ini Pak Hinca Panjaitan sedang di Hong Kong hari ini. Kemudian kita akan yang mengejar ke Amerika. Kemudian juga.
Ke Mauritius akan mengejar itu semua. Dan di dalam negeri kita sudah berkomunikasi dengan Lynn Newman, sudah berkomunikasi dengan John Bertelsen. Kita tunggu saja nanti apa yang akan terjadi 1-2 hari ini. Karena prinsipnya Asia Sentinel dan Lynn Newman mengakui kesalahan itu semua. Oke, Bang Andi, kita akan break dulu. Saya akan tanya ke Bang Abalin setelah break.
Apakah memang betul Pak Jokowi atau tim-timnya memang mempersiapkan strategi-strategi senyap seperti ini operasi?
Operasi seperti ini kita akan jawabnya usai jeda berikut ini, tetap bersama kami. Gini, meskipun secara
Surat dan tersirat itu tidak diungkapkan bahwa Pak Jokowi atau orang-orangnya atau tim suksesnya atau relawannya atau apa pun yang berhubungan dengan politiknya Pak Jokowi itu terlibat dalam Asia Sentinel ini. Tapi dari investigasinya Bang Andi tadi mengatakan bahwa tujuannya sebenarnya pencapresan, menyerang Prabowo Sandi di mana.
SBY ada di bagian itu sehingga ya yang diuntungkan ya tentu saja lawan capres Pak Jokowi. Kalau orang Mengerjakan kerja kertas kerja ilmiah itu, ini menjadi hipotesa. Jadi masih ada hipotesa sementara. Kita kasih kesempatan kepada Bung Andi, Rahlan, Pak SBY dan Demokrat, karena ini kan menyangkut harkat dan martabat institusi partai dan teman-teman di sana, sehingga mencari.
kita tunggu saja nanti apa yang akan terjadi satu dua hari ini

memang mempersiapkan strategi strategi senyap seperti ini operasi operasi seperti ini
Konsep yang disebut dengan tabayun, check and recheck. Kita punya waktu sementara dan istana juga tidak tinggal diam, kami juga tidak tinggal diam. Kami terus ikut, mudah-mudahan data dan dokumen yang kami peroleh dan Andi dan teman-teman peroleh juga kita bisa cocokkan untuk kepentingan bangsa dan negara. Bang Ali.
Tadi mengatakan bahwa istana sama sekali tidak.
Foto ini kapan, kemudian berita ini kapan, sehingga nanti tidak melahirkan fitnah.
Yang Anda baca maksud Bang Rahlan men-tweet ini dengan diksi seperti itu apa?
Yang ingin dituju?
Ya, sebetulnya kan begini kan. Kalau Bang Rahlan seperti sekarang dia tulis nih narasinya ini.
Kita yakin, koma, foto ini tidak bicara lain kecuali Lin Neumann, ketua baru audiens dengan presiden.
Titik. Pertanyaan kita, apakah kepentingan tersembunyi organisasi dengan Amerika Serikat itu bila dikaitkan dengan Tuhan?
Itu tulus bertanya. Tulus bertanya apa ada?
Saya mau bilang bahwa tentu dia ini tulus bertanya.
Tidak apa-apa, tidak apa-apa.
Biar publik juga tahu bahwa karena publik juga bisa melihat dari CNN Indonesia dan publik bisa membaca.
Apakah ketulusan ini benar ataukah ini narasi diksi yang penuh dengan fitnah atau tidak.
Kita persembahkan kepada publik Indonesia.
Intinya istana tidak akan.
Coba lihat wajah dan bentuknya Presiden Joko Widodo begitu santun, enak, dan baik-baik saja.
Dan senyumnya sama seperti foto sama Ali Mokhtar Ngabalin.
Apakah Anda tidak gini gini gini.
Ini Bang Andinya tidak nonton, tidak lihat di sini. Aduh, sayang banget sekali.
Bagaimana jika publik kemudian berasumsi atau berkesimpulan.
Bahwa Anda dan kawan-kawan berusaha untuk menggiring bahwa Pak Jokowi punya keterlibatan dengan ini. Ini.
Ini memang tujuannya seperti itu atau gimana sih, Bang?
Lagi-lagi saya harus klarifikasi ini kepada Anda.
Kita ini punya lapisan tim investigasi ya yang berbagai cara kita dapatkan.
Secara yang apa namanya lazim dan tak lazim kita lakukan.
Karena ini kan satu peristiwa yang sudah nggak lazim.
Di mana orang membawa.
Bolak-balikan fakta, kan kasus Senturi ini sudah selesai sebetulnya.
Ibu Sri Mulyani sudah diperiksa di pengadilan Tipikor.
Pak Budiono sudah, Pak JK sudah.
Yang bersalah itu Pak Budi Mulya saja.
Tidak ada masalah lagi.
Kemudian ada masalah baru di mana Bank Mutiara itu dijual, ya dimenangkan oleh Jitras.
Weston Capital yang mau mendapatkan bank itu kalah.
Western Capital mensu menggugat Jetras.
Nah, persoalannya kok dikembalikan ke SBY lagi.
karena sudah selesai
Jadi sebetulnya ya, apa namanya, penyelidikan kami kenapa ini bisa?
Propagandanya bisa berbalik.
Jadi propaganda ini kami menemukan banyak fakta sekali.
Karena Lee Newman ini satu kunci ya.
Satu kunci di mana memang dia memainkan selama ini.
Termasuk juga SeaWorld keterlibatan.
Di SeaWorld, kemudian di beberapa media-media selama ini sangat antagonis ya dalam jurnalistik kita.
Yang antagonis juga saya harus jadi antagonis karena waktu kita nggak terlalu banyak, Bang Andi.
Tapi yang saya mau tanya terakhir, Anda Partai Demokrat tidak resah atau tidak terganggu jika publik kemudian berasumsi bahwa ini Partai Demokrat ingin menggiring-giring.
Itu memang Anda akan bantah, Partai Demokrat akan bantah menggiring-giring ke arah Presiden Jokowi, istana terlibat?
Atau memang biarkan saja publik berasumsi.
Semau publik berasumsi gitu.
Kita punya data.
Punya data komunikasi, punya data emailnya, punya data macam-macam.
Yang tidak bisa dibuka secara publik.
Keterangan Lin Newman, punya keterangan dari John Bertelsen dari apa namanya outdoor dari apa namanya Asia Sentinel ya.
Jadi co-foundernya Lee Newman dan foundernya si John Burton sudah membuat testimoni kepada kami.
Orang-orang yang ada di Indonesia ini siap-siap saja akan kami ledakkan itu keterangan mereka itu.
Anda sudah tahu siapa siapanya, orang-orang persisnya siapa saja bang ya. Kita akan lihat perkembangannya berarti nanti ya.
Apa yang Anda harapkan dari Bang Abalin dan Istana dan Pak Jokowi?
Pak Jokowi ya. Salam sampai bilang sama Pak Ngabalin, Pak Ngabalin kita tidak maju Pak Jokowi.
Tapi ada nih, kami duga unsur-unsur yang nakal ini. Itu biasa.
Saya percaya, saya sudah kasih tahu kepada presiden, saya sudah kasih tahu ke presiden bahwa malam ini saya akan tampil di sini.
Dan saya juga kasih tahu ke Pak Moeldoko bahwa saya tampil malam ini, jadi saya percaya.
Jadi istana akan bantu, istana akan bantu.
Sedang menyaksikan pertemuan kita pada malam hari ini.
Satu hal terakhir dari statement.
Waktu kita nggak banyak. Statement saya bahwa masalah itu muncul karena selisih antara sebuah harapan dan kenyataan.
Kalau nanti Bung Andi, Rahlan, Demokrat, dan Bapak SBY bisa mendapatkan fakta-fakta dan bukti-bukti itu.
Itu akan jauh lebih bagus agar publik juga bisa mendapatkan pembelajaran.
Jadi buka saja atau kasih ke Bang Abalin dulu?
oh it's okay dengan senang hati dan suka cita
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya. Terima kasih Bang Abalin atas perbincangannya.
Terima kasih Bang Andi Arief atas perbincangannya malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut, tetap di layar Pemilu Terpercaya.
terima kasih bang abalin